Setelah melewati masa inkubasi selama 7 bulan,
Sebanyak 74 telur komodo di Kebun Binatang Surabaya menetas.
Menetasnya 74 telur komodo ini menjadi rekor terbanyak.
Kelahiran komodo di lembaga konservasi yang ada di Indonesia.
Koleksi komodo di Kebun Binatang Surabaya bertambah dua kali lipat.
Setelah 74 telur komodo menetas pada bulan Februari.
Saat ini bayi-bayi komodo ini telah ditempatkan di kandang perawatan bayi satwa.
74 telur komodo ini merupakan hasil kembang biak dari 7 indukan komodo betina.
Koleksi Kebun Binatang Surabaya yang bertelur pada bulan Juli dan Agustus 2018.
Direktur Utama Kebun Binatang Surabaya Choirul Anwar.
Mengatakan saat bertelur di bulan Juli dan Agustus 2018 lalu.
Tujuh ekor komodo betina menelurkan 114 telur.
Namun yang berhasil menetas pada Februari 2019 ini hanya 74 ekor.
Pengembang biakan komodo di Kebun Binatang Surabaya ini disebut paling sukses dan terbanyak di Indonesia.
Di lembaga konservasi lain di Indonesia maksimal hanya mampu menetaskan 25 telur komodo.
Kita sekarang sudah lahir menetas 74 ekor ya dari 7 indukan.
Dari jumlah telur sejumlah 114 telur ya.
Terus kemudian dalam kondisi sehat.
Sekarang lagi di dalam penanganan para dokter, para medis.
Dan juga para kiper.
Yang sudah menyiapkan segala bentuk infrastruktur supporting. Selain
74 bayi komodo yang baru menetas.
Kebun Binatang Surabaya memiliki 68 ekor koleksi komodo.
Baik komodo remaja hingga komodo indukan yang ditempatkan di kandang terbuka.
Belum pernah sih, maksudnya komodonya sudah pernah lihat.
Cuma kalau makan gini belum pernah, baru kali ini.
Lebih banyak lagi komodonya.
Terus juga tempatnya mungkin lebih diperbaiki lagi.
Saat ini, bayi-bayi komodo di Kebun Binatang Surabaya ini mendapatkan perawatan intensif.
Agar dapat tumbuh sehat hingga dewasa.
Bayi-bayi komodo yang baru saja menetas ini merupakan generasi keempat pengembangbiakan komodo di Kebun Binatang Surabaya.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya, Jawa Timur.